Dan kita sudah punya standar core principle.
Memang sekarang pengawasan perbankan beralih ke OJK.
Tapi kami di Bank Sentral punya knowledge untuk itu.
Dan kita bersama-sama dengan otoritas zakat.
Mencoba untuk menyusun prinsip-prinsip pengelolaan zakat yang baik.
Yang govern, yang best practice secara internasional.
Dalam rangka untuk tadi memupuk kepercayaan.
Kalau yang tadi semula pengumpulan zakat kurang terkoordinasi.
Dan kita juga nggak tahu bagaimana pengelolaannya.
Itu bisa diatasi lah.
Jadi penyaluran zakat menjadi lebih efisien.
Agar kemudian zakat tidak hanya berupa kewajiban,
Tapi juga menjadi best practice dan juga menjadi sumber pendanaan seperti itu ya, Bu.
Iya, dan itu ya memang kami arahnya ke sana.
Otoritas zakat tetap Baznas.
Dan itu kan sudah dikukuhkan dengan undang-undang ya tahun
2011 itu sudah keluar undang-undang bahwa Baznas sebagai lembaga pengelola zakat.
Lembaga pemerintah yang mengelola zakat.
Jadi kita sebagai katalisator lah.
Jadi mempertemukan Baznas dengan lembaga internasional.
Dengan otoritas zakat negara lain.
Sudah menyadari bahwa pengelolaan zakat yang baik itu.
Akan bisa memperluas basis ekonomi.
Jadi nanti zakat itu jangan hanya untuk konsumsi.
Tapi juga untuk kegiatan produksi.
Bank Indonesia juga membuat MOU dengan IDB mengenai manajemen zakat.
Itu kita sekarang sudah mulai ya.
Untuk menyusun prinsip-prinsip tata kelola zakat yang baik.
Dan untuk kelangsungan kerja dari working group ini.
Kita juga butuh support internasional.
Tidak hanya untuk working groupnya aja.
Jadi kalau satu pihak adalah menyusun standar zakat.
Satu lagi adalah capacity building untuk pengumpulan zakat tadi.
Bisa disalurkan ke sektor-sektor yang produktif.
Di situ kita akan kerjasamanya dalam bentuk capacity building.
Mendatangkan tenaga ahli untuk bantu membentuk model-model bisnis.
Terus bagaimana pengelolaan zakat yang baik.
Bagaimana dia disalurkan ke sektor mana yang lebih tepat.
Jadi ada kaitannya dengan kenapa juga ada Bank Indonesia ada pertemuan dengan pesantren.
Memang nanti penyalurannya bisa dengan memberdayakan teman-teman di pesantren.
Mereka sudah punya ilmu tentang syar'inya seperti apa.
Jadi bentuk-bentuk bisnis seperti apa supaya nanti model-model bisnisnya dari zakat itu disalurkan jadi produktif.
Sehingga ya bisa memberikan manfaat buat umat.
Karena selama ini mungkin yang menjadi fokus adalah bagaimana meningkatkan penerimaan.
Padahal yang penting juga pengelolaan penggunaannya kepada kegiatan yang produktif seperti itu.
Kalau bisa kita bandingkan dengan negara-negara OKI lain seperti itu,
Bu Yati, ini respon mengenai pengelolaan zakat di Indonesia ini seperti apa?
Atau apakah kita memiliki standar mungkin negara mana yang bisa dijadi acuan pengelolaan zakat? Nah,
Sekarang ini kenapa kita mengundang berbagai otoritas zakat?
Secara internasional juga belum ada satu acuan.
Dan ini kita menyusun berbarengan sehingga seperti juga kalau di perbankan ada Basel Core Principle.
Nanti juga di zakat ini ada kayak guidelines bagaimana mengumpulkan dan menyalurkan yang baik untuk pengembangan ekonomi.
Jadi kalau kita lihat kan penerima zakat itu.
Ada layer-layernya ya, ada yang memang dia untuk kebutuhan konsumsinya.
Tapi kita harapkan kalau saya dapat informasi dari Baznas bahwa 30%, baru 30% yang untuk kebutuhan produktif.
Itu bisa makin ditingkatkan lagi lah.
Jadi nanti bisa menggerakkan mulai dari kita bilangnya sektor social sector.
Jadi kalau awal dulu sebelum fungsi perbankan berpindah masih di Bank Indonesia ya.
Itu kan kita pengembangan perbankan syariah itu dari sektor komersialnya.
Perbankannya lah, terus dengan masuk ke dengan target-target customer-nya menengah dan menengah ke atas yang sudah biasa berhubungan dengan bank.
Nah, sekarang kita cobalah dengan lewat yang financial inclusion, kita perluas pasar, kita masuk yang sektor sosial melalui zakat dan wakaf.
Dan zakat ini kan sumber dana yang nggak ada biayanya ya, relatif nggak ada biayanya. Kalau
Kalau bank kan ada bunga, kalau di zakat kan itu pengumpulan dari masyarakat dengan sudah merupakan kewajiban.
Dan kalau si pengumpul zakat itu sendiri dipercaya, itu kan pengumpulannya menjadi potensinya menjadi lebih optimal.
Oke, kita harapkan memang melalui zakat, melalui pengelolaannya yang optimal seperti itu, ini bisa menjadi pilar untuk mengembangkan ekonomi syariah.